Nah, yang sekarang tentu ingin kita lihat adalah seperti apa suasana jelang kebebasan Basuki Cahayapurnama.
Pagi ini ya, kita sudah bergabung dengan produser lapangan, ada Fitriah Sungkar yang sudah berada di Makobrimob Kelapa II Depok.
Baik, good morning Fitri. Sudah ada kepastian nih pukul berapa kira-kira BTP akan keluar dari rutan dan bagaimana antusiasme pendukung yang sebelumnya ini kan sudah dilarang untuk ada di sana tapi tetap datang begitu.
Good morning Prabu dan Hanum, betul sekali jika kita berbicara soal antusiasme tidak hanya pendukung dari Basuki Tjahaja Purnama saja, namun jika Anda bisa melihat kondisi di sini adalah sepinggir persis di seberang dari gedung Makobrimob Kepala 2 Depok ini sudah dipenuhi oleh banyak sekali media, baik dari media nasional maupun internasional.
Dan untuk melihat secara langsung begini momen-momen detik-detik kebebasan.
Dari Ahok sendiri. Namun jika terkait dengan kapan ataupun pukul berapa tepatnya Ahok akan bebas ataupun akan keluar dari tahanan, ini belum bisa dipastikan, belum terkonfirmasi begitu.
Karena dari pernyataan yang disampaikan oleh asisten pribadi Ahok sendiri, Sakti Budiono tadi malam mengatakan bahwa hingga tadi malam memang ia belum berkenan untuk memberikan.
Info lebih jauh begitu terkait pukul berapa Ahok akan keluar dan ke mana Ahok akan pergi setelah keluar dari Makobrimob Kelapa II Depok ini.
Dan jika kita bisa sedikit saya bahas sedikit, ada sejumlah spekulasi yang memang sudah tersebar di antara teman-teman media begitu.
Salah satu hal yang akan dilakukan oleh Ahok sendiri.
Rencananya memang akan melaksanakan ada syukuran.
Hal ini kemarin saya dapat sedikit bocoran dari istri dari mantan Wakil Gubernur DKI Jakarta Djarot Saiful Hidayat.
Ibu Happy Jarod Saiful Hidayat tadi malam mengatakan bahwa memang ada rencana untuk melakukan tumpengan atau semacam syukuran begitu.
Namun di mana dan pukul berapanya itu sendiri belum bisa dibagi gitu.
Tadi malam juga Pak Jarod sendiri mengatakan bahwa mengatakan jika ada kemungkinan.
Kemungkinan bahwa media maupun juga para pendukung untuk bisa memberikan sedikit ruang untuk ataupun sedikit jarak kepada Ahok.
Mengingat ia telah ada di penjara selama 1 tahun 8 bulan ini.
Harapannya memang diberikan sedikit waktu untuk berkumpul bersama keluarga.
Selain itu juga ada sejumlah info yang belum terkonfirmasi.
Memang ada rencana bahwa Ahok sendiri akan.
Pulang ke Belitung untuk bertemu keluarga dan bertemu dengan sanak saudara begitu.
Dan juga ada rencana liburan ke Jepang dan beberapa kota di Eropa lainnya yang katanya Ahok sudah diundang untuk menjadi pembicara.
Namun Prabu dan Hanum, saya mau menunjukkan ini sedikit sebelah kanan saya.
Ini sedikit sudah tertutup sama kawan-kawan media begitu.
Namun ini ada sejumlah pendukung dari Ahok sendiri yang sudah berkumpul.
Jumlahnya memang tidak terlalu banyak.
Tadi saya sudah di sini sejak pukul 6 pagi.
Tidak, memang perkiraannya mungkin ada banyak sekali puluhan ataupun mungkin ratusan begitu dari pendukung Ahok yang datang.
Namun memang nyatanya pagi ini tidak terlalu banyak pendukung yang sudah datang.
Namun selain itu tidak hanya dalam bentuk dukungan saja yang datang ke depan Makobrimob.
Namun ada sejumlah karangan bunga yang memang sudah ditaruh di dalam Makobrimob sendiri.
Dan tadi ada beberapa yang juga di.
Pampang di sepinggir jalan.
Ini tentunya juga merupakan salah satu bentuk penyambutan ataupun ucapan selamat terhadap Basuki Cahayapurnama yang hari ini akan bebas murni begitu.
Namun Prabu dan Hanum, terkait jam berapa, pukul berapa tepatnya Ahok akan keluar.
Dan apa rencana selanjutnya nanti tentunya akan selalu akan kembali saya infokan.
Mengingat sampai pagi ini 7.40 pagi ini kami belum bisa mendapatkan informasi.
Terkait apa sebenarnya dan mau ke mana Ahok akan pergi setelah keluar dari Makobrimob Kelapa II Depok ini.
Ya, termasuk juga Fitria misalnya rencana apakah putra-putranya akan menjemput Ahok.
Atau juga barangkali Pak Jarod dan juga Ibu Happy akan menjemput Ahok.
Apakah itu juga sudah ada informasinya atau kita masih belum tahu juga nih?
Untuk penyebutan sendiri memang Pak Djarot Saiful Hidayat tadi malam mengatakan dirinya dan istri tidak akan
Ikut menjemput, namun memang keluarga, anak-anak tentunya dan sejumlah kerabat Ahok akan ikut menjemput begitu.
Namun satu hal yang harus digarisbawahi memang jika biasanya kita mengetahui iring-iringan mobil Basuki Cahayapurnama sendiri.
Yang dulunya menjabat sebagai gubernur DKI Jakarta, kita bisa melihat begitu, oh ini ada iring-iringan polisi atau lain sebagainya.
Dan itu bisa menjadi salah satu tanda bahwa itu ada.
Ahok di dalam mobil tersebut. Namun memang kali ini pagi ini seluruh awak media, saya juga dituntut untuk bisa lebih jeli melihat apa mobil mana yang nantinya akan ditumpangi oleh Ahok sendiri.
Karena jadi kesannya pagi ini kita seperti kucing-kucingan begitu.
Namun harapannya memang ini menjadi salah satu bentuk apresiasi ataupun juga selamat datang kembali Pak Ahok, selamat bebas.
Tapi di saat yang sama juga kita masih harus menunggu ini apakah Pak Ahok.
Mau ketemu sama awak media nih setelah hampir 2 tahun tidak berjumpa begitu.
Namun tentunya kita semua di sini antusias untuk bertemu dan bertanya lebih lanjut apa pengalaman beliau selama ada di dalam, Prabu dan Hanum.
Baik, Fitria, kalau begitu terima kasih atas laporan Anda langsung dari Mako Brimob Kelapa II.